Benar sekali kata teman saya Agus Firmansyah tadi yang mengatakan bahwa keputusan memang kini berada sepenuhnya ada di tangan Gubernur Ahok.
Yang masih menjadi pertanyaan kita semua sekarang.
Apakah Gubernur Ahok semakin realistis melihat banyaknya potensi batu sandungan jika terus melaju secara independen atau perseorangan?
Ataukah Gubernur Ahok tetap melihat dan menghargai kerja keras para relawan teman Ahok sehingga maju lewat jalur perseorangan?
Kita akan membahas dinamika terkininya kali ini bersama Igusti Putu Arte, pendamping ahli teman Ahok.
Halo Pak Putu, selamat datang, terima kasih.
Yang kedua ada Rocky Gerung, Akademisi Filsafat dan Etika Politik dari Universitas Indonesia.
Bung Roky, selamat datang. Terima kasih sudah datang.
Saya akan mulai perbincangan ini dari Pak Putu.
Pak Putu, update terkini bagaimana Pak Putu dari teman-teman Ahok?
Kalau kita melihat konstelasi terkini sekarang, Partai Golkar tadi di awal dua partai sudah menyatakan dukungan.
PDIP dan juga Gubernur Ahok.
Semakin lama bukan semakin pecah, justru semakin mesra.
Meskipun proses politik PDI Perjuangan sudah berlaku.
Dan terakhir ini Partai Golkar sudah menyatakan apa namanya pinangannya kepada Pak Ahok.
Malam ini sudah terkumpul 1.024.300 sekian KTP.
Dan saya ingin mengatakan sekaligus meralat yang tadi, tidak ada yang sulit.
Tidak ada yang sulit. Tidak ada yang sulit.
Pengalaman saya sebagai mantan komisioner itu ada hitungan hitungannya.
Ini maksudnya verifikasinya?
Paling tidak 120% batas aman bawah.
Jadi kalau sudah sampai dua kali lipat seperti sekarang, maka saya kira tidak ada masalah. Gitu.
Untuk sebagai contoh saja, Faisal Basri tahun 2012 itu 110%, 450 ribu.
Syaratnya 405 toh lolos walaupun dengan perbaikan.
Artinya sebetulnya tiket ini siap.
Perseorangan tiketnya siap.
Partai politik juga sedang sangat sangat siap itu.
Hanya ketika bicara soal partai politik memang harus ada legitimasi.
Harus ada tanda tangan dari ketua umum dan sekjen partai dalam bentuk rekomendasi yang ada di tangan Ahok.
Selebihnya adalah kemudian betul keputusan ada pada Pak Gubernur sendiri.
Pak Ahok mau menggunakan yang mana.
Maka karena ini bicara soal politik, maka kalkulasi politik atas pilihan-pilihan itu menjadi penting untuk dibuat.
Apakah kemudian calon persorangan, apakah kemudian partai politik.
Karena pokok persoalannya adalah bagaimana membuat pilihan ini, apa pun pilihan itu.
Membuat sinergi di antara keduanya jalan.
Tidak bisa jalan sendiri.
Tapi agak susah Pak membayangkan antara relawan independen dengan partai politik ini seperti air dan minyak.
Gimana menggabungkannya?
Di berbagai daerah yang saya amati, yang saya ikut di dalamnya mengelola begitu.
Tim kampanye dari partai politik tetap jalan.
Tim relawan tetap jalan.
Seperti yang dilakukan kemarin ketika Jokowi naik jadi presiden.
Kan semua seperti itu, bahu membahu.
Jadi artinya tetap berjalan.
Sekarang kan kalkulasi politiknya mana di antara pilihan-pilihan itu yang membuat dua mesin ini bergerak.
Efektif lalu menghasilkan kemenangan yang sempurna.
Itu yang pertama.
Poin yang kedua, ada beberapa catatan penting dari forum tadi, forum selebrasi tadi itu.
Apa Pak Putus?
Catatan-catatan penting dari Pak Ahok itu adalah.
Saya jangan ditinggalkan apa pun pilihannya oleh adik-adik ini, oleh teman Ahok.
Dan 1 juta KTP ini akan saya apresiasi betul sebagai dukungan yang sangat ini.
Dan ini juga kata Ahok tadi, ini juga sebetulnya harus membuka mata dan pikiran partai politik.
Atas dukungan besar ini.
Beliau mengatakan dengan bahasa Betawinya kebangetan banget kalau nggak dukung Ahok.
Dengan sudah 1 juta KTP ini.
Nah, gitulah.
Sedangkan di teman Ahok sendiri seperti yang saya bawa sekarang.
Rilis yang sudah disampaikan sikap politiknya kawan-kawan Ahok.
Tidak pernah anti partai politik.
Sekarang pilihan ada di tangan Pak Gubernur, tugas mereka sudah selesai untuk ini.
Tetapi apa pun pilihannya, teman Ahok memberi pesan kepada Pak Ahok.
Jangan sampai ada balas budi politik, jangan sampai ada hutang politik.
Ahok tidak perlu memikirkan teman Ahok, tidak perlu memikirkan partai politik.
Pikirkan rakyat Jakarta.
Jadi Ahok menurut teman Ahok hanya berhutang kepada rakyat Jakarta.
Pada perspektif itulah sebetulnya teman teman Ahok memberikan pilihan kepada Pak Gubernur.
Untuk mengambil sikap.
Dan memberikan kelegowoan dan golden ticket juga untuk Pak Gubernur ya.
Sebenarnya kalau mau maju lewat partai politik kami toh tetap akan mendukung.
Ya, tetap berjalan.
Jadi teman Ahok juga mengatakan tadi.
Kalau kami tanpa Ahok ya tidak ada teman Ahok.
Artinya apa pun nanti pilihannya.
Kawan-kawan ini di jejaring teman Ahok ini akan terus backup Pak Ahok.
Banyak pengamat politik, banyak juga masyarakat di sosial media yang menganggap bahwa.
Setelah posisinya sedemikian kuat dan apa ya?
Sama-sama kuat, partai politik juga sudah semakin terkonsolidasi untuk mendukung Ahok.
Teman Ahok juga semakin terkonsolidasi lewat gerakan relawannya.
Ini semakin menyandra Gubernur Ahok.
Bukan. Anda gimana Pak? Sebetulnya tidak sandera.
Ini soal gengsi saja ini.
Soal gengsi-gengsi antara orang partai.
Gengsi yang lain gitu.
Kan ada yang minta ada di depan, ada yang minta di belakang.
Ini urusannya sekarang urusan gengsi politik saja.
Karena apa pun pilihannya, mau lewat partai, mau lewat persorangan.
Toh ujung politiknya adalah mereka harus terkonsolidasi satu sama lain.
Untuk menjadi mesin pemenangan yang bergerak sinergis.
Oke, nanti kita akan bicara lebih detail lagi mengenai apa komprominya.
Antara teman Ahok dengan partai politik dan juga Gubernur Ahok.
Ini seperti dialog tripartit antara buruh, perusahaan dan juga pemerintah.
Saya ke Bung Rocky.
Bung Roky, kalau kita melihat headline kita adalah kebimbangan Gubernur Ahok.
Menurut Anda, Ahok dalam situasi seperti ini bimbang?
Atau memang ini sudah diprediksi sebelumnya?
Atau memang dia memang senang dengan situasi yang penuh kebimbangan seperti ini menurut Anda?
Apa perspektif Anda?
Saya bukan komentator politik ya.
Saya mau kasih evaluasi itu sebagai evaluator.
Istilah bimbang itu bukan ujian politik, itu ujian etis itu.
Kenapa? Dia seperti habis minum wine dengan teman Ahok.
Lalu pergi makan jengkol ke Golkar, ke.
Ya, apa tadi namanya itu, konverda apa apa itu.
Jadi di situ kita mau uji moralnya di mana itu.
Nah, saya mau terangkan bahwa teman Ahok asbabun nusulnya adalah anti partai.
You mau sebut dengan deskripsi.
Apa pun, kita tahu bahwa gerakan itu dibuat sebagai gerakan moral.
Karena menganggap partai politik itu tukang peras itu.
Jadi moral origins dari teman Ahok itu sering disingkat TA sekarang.
Adalah menegakkan etika politik gitu.
Sekarang orang yang dia usung itu nggak jelas peminum wine atau pengunyah jengkol itu.
Dari wangi terus pergi ke yang bau.
Loh, tadinya itu kontras.
Sekarang dia digabung gitu.
Jadi bukan bimbang sebetulnya, tapi itu sikap oportunistik di dalam politik.
Lain kalau betul-betul itu seperti diterangkan tadi, nggak ada latar belakang.
Kenapa teman Ahok dibentuk sebagai independen?
Kalau nggak ada latar belakang moral, nggak ada soal itu.
Itu namanya strategi untuk meloloskan diri dari kepungan para cacing.
Dulu saya katakan di forum ini, Ahok itu belut, tapi yang ngepung dia juga cacing gitu.
Sekarang dia jadi cacing juga tuh.
Pindah-pindah dari satu forum yang etis lalu pergi pada forum yang politis.
Dalam pengertian pragmatis.
Jadi itu sebetulnya pelajaran bagi kita kalau kita menjadi warga negara yang berakal.
Dan ingin agar supaya politik bersih, dari awal kita mesti ucapkan itu.
Tapi statement politiknya teman Ahok mengatakan kompromi bisa terjadi, kami bisa beriringan.
Sama jadinya.
Jalan bergandengan tangan untuk memenangkan gubernur Ahok.
Akibatnya dari awal yang kita anggap sebagai rumah moral itu berubah jadi rumah politik.
Jadi dari awal sebetulnya teman Ahok ini juga politis.
Gitu kan. Kan sama aja kan akibatnya.
Karena dia nggak bisa pertahankan prinsipnya itu.
Distingsinya akhirnya kabur.
Lalu orang tanya yang mana yang independen atas dasar etika politik dan mana yang pragmatis, juntoh, oportunistik.
Orang nggak bisa bedain sekarang tuh.
Saya kira itu soalnya.
pak putri ini bisa dijawab nggak pak putri
Bagaimana kemudian teman Ahok mendowngrade-kan kualitas moralnya dan komprominya?
Tidak separah itu ya.
Separah emang. Tapi menuju itu. Artinya Sejak awal.
Sejak awal ketika teman Ahok ini dibentuk, dibangun, kan memang ada dalam tanda kutip ada pragmatisme di situ.
Untuk memastikan bahwa Pak Ahok orang baik ini menurut mereka itu bisa kemudian tampil sebagai gubernur kembali.
Maka dibuatkanlah perahu ini.
Nah, karena itu kenapa saya katakan tidak separah yang dibayangkan itu.
Rambu-rambunya yang disampaikan oleh Ahok tadi dan teman Ahok sangat jelas.
Apa pun pilihannya kemudian, misalnya.
Maka standar etika dalam proses politik di pilkada ini tetap harus dibangun.
Contoh, dia tidak akan pernah mau ngasih uang partai.
Yang kedua, dalam proses berkampanye dia tidak akan pernah mau mengeluarkan biaya.
Tetapi dia ingin mendidik rakyat Jakarta.
Nah, nanti bikin konser yang ada tiketnya dan seterusnya dan seterusnya. Jadi.
Yang ketiga, dia tidak akan melakukan kampanye kampanye konservatif yang selama ini ada.
Tadi kita berdiskusi, Pak Putu boleh nggak saya nggak kampanye? Gitu.
Saya mau kerja saja.
Itu kata Pak Ahok.
Kata Pak Ahok, saya mau kerja.
Saya tidak ingin 3 bulan gara-gara undang-undang yang baru.
Itu kemudian saya melalaikan kewajiban saya sebagai gubernur.
Itu dosa betul buat saya gitu.
Saya tidak akan kampanye.
Kalau Anda mau mendukung saya, mau jalan sendiri, silakan.
Teman teman Ahok juga memberikan catatan dalam statement mereka.
Pak Ahok silakan bertanggung jawab pada rakyat Jakarta.
Jangan pada kami.
Kami setelah itu akan pergi dengan kehidupan pribadi kami masing-masing.
Artinya saya dengan segala dinamika yang terjadi.
Saya masih melihat bahwa standar standar etik, standar standar moral masih terjadi.
Bahwa kemudian di situ ada kemudian negosiasi politik, ada kompromi politik.
Yang di situ ada pragmatisme di ujungnya.
Jangankan Pak Ahok, saya paling pertama pergi.
Gitu. Nah, itu saya paling pertama pergi.
Dan teman-teman Ahok masih menjaga kualitas moral.
Dan independensi seperti itu. Tapi kalau Ya, betul.
Kalau tadi Anda mengatakan teman Ahok mendowngrade, kemudian harus berkompromi dengan partai politik.
Bisa nggak misalnya teman Ahok dan Pak Ahok sendiri kemudian memberikan pelajaran moral?
Atau pesan moral atau kualitas standar moral bagi partai politik untuk menuju iklim demokrasi yang baru.
Sehingga lebih baik iklim demokrasi dalam pilkada.

bagaimana cara anda menurunkan moralnya
bagaimana cara anda menurunkan moralnya
bagaimana cara anda menurunkan moralnya

Kalau Rocky tadi skeptisis mengenai teman Ahok dan Ahok yang kemudian mendowngrade atau menurunkan kualitas moralnya.
Untuk bisa berkompromi, maju dan akhirnya menang dalam pilkada tahun depan.
Ahok memberikan sebuah standar yang baru bagi partai politik.
Sehingga partai politik yang tadinya oligarkis, kartel, kemudian Anda sebut segala kejelekan partai politik itu bisa berubah.
Karena Ahok menerapkan standar baru sehingga partai politik tersandra oleh standar moralnya Ahok dan teman Ahok.
Sekarang kalau saya balik lagi tuh, seandainya satu suara tidak masuk di dalam verifikasi.
Lalu Ahok pergi ke partai politik, standar moral apa yang dia bikin tuh?
Sama aja tuh.
Jadi dalil itu kita tidak uji pada konsekuensinya.
Tapi pada ketika dalil itu diucapkan itu.
Itu tadi permainan politik.
Tapi kita tidak, saya nggak deal dengan permainan politik.
Dari teman Ahok adalah kontras dengan partai gitu.
Jadi kalau sekarang dia sleeping with the enemy, ya itu artinya politik memang.
Tetapi bukan itu politik dalam pengertian saya dalam upaya untuk mendidik warga negara gitu.
Pak Putu ambil jalur itu.
Boleh aja, nggak ada soal.
Bahkan saya nggak ada, bahkan saya kalau ditanya Ahok menang, pasti menang.
Tapi suaranya datang dari mana?
Dari percaturan politik atau dari prinsip etik gitu.
Itu tantangannya di situ.
Hal yang sama yang terjadi di politik Amerika atau di mana aja.
Atau di Perancis sekarang tuh sama aja kan.
Artinya kalau kita iakan bahwa orang boleh pindah-pindah dari White House.
Lalu pergi ke warteg jengkol, ya boleh aja kita lakukan itu sebagai prinsip baru.
Jadi apa itu yang mau diajarin?
Anda secara etik dan moral dan demokrasi value tidak ada yang bisa ditangkap atau diambil sama sekali dari proses.
Ini kan proses yang baru sekali, new wave of politics.
Nggak ada yang baru.
Yang baru itu adalah teman Ahok itu baru.
Sebelum ada cover story Tempo misalnya itu.
Kalau besok bisa lain lagi ceritanya tuh.
The tidal wave dari apa namanya pasang air pasang dari Teluk Jakarta bisa menenggelamin Monas.
Karena soal di belakang teman Ahok itu saya nggak mau bahas sekarang gitu.
Karena itu forum yang lain.
Tetapi saya mau kasih semacam kredit ethics sejak awal pada teori independensi gitu.
Ya, you independen artinya you tidak terganggu oleh bahkan tawaran 200 partai lawan Ahok.

Itu 1 juta suara.
Kalau dia betul-betul berminat di dalam politik yang lurus, bikin revolusi aja.
Juta itu selesai Indonesia nih.
Apalagi cuma Jakarta itu.
Tetapi kenapa dia menimbang untuk pergi juga pada partai politik?
Artinya dia nggak yakin prinsip moralnya. Kan?
Itu dalil sederhana itu.
Kalau tadi Anda bisa mengatakan bahwa secara moral dan etik Ahok akan dapat gain secara politik misalnya.
Jika tetap bersama teman Ahok.
Dan jalur independen ya.
Kalau dengan kompromi baru ini.
Kalau ini saya terangin ya.
Kalau dia kompromi dengan Golkar misalnya.
Dia akan dapat tambahan sebanyak suara Golkar.
Jadi 1 juta plus Golkar.
Sekarang kalau dia deklarasi bilang saya tidak akan dengan Golkar karena 1 juta koma dua saya dapat.
Dia akan dapat 10 kali dari itu tuh.
Jadi gain politiknya apa kemudian?
Keuntungan politik apa yang kemudian Anda pikir?
Ahok dengan teman Ahok akan lebih jauh.
Karena dia tunjukin integrity gitu.
Pak Putu bilang simulasinya dengan Golkar.
Saya mau simulasi dengan akal sehat orang Jakarta tuh.
Dia tolak tuh partai politik tuh.
Siapa yang akan dukung dia?
Golkar berapa persen cuman?
Kalau you mau uji argumen saya.
Secara elektoral pasti akan dapat gain politik.
Keuntungannya, Bung Rocky, menurut Anda secara
Secara moral, secara etik, secara.
Bikin aja plebisit Indonesia hari ini jadi presidennya itu.
Karena dia tunjukin sikap yang integral.
Di tengah-tengah ketidakpercayaan orang terhadap partai politik.
Jadi itu yang saya sebut tadi.
Dia mendegradasi moral publik hanya untuk keuntungan bonus kecil dari Golkar itu.
Bonus besarnya dia nggak hitung.
Kalau kita lihat Pak Putu, Ahok ini bisa sampai sebesar ini.
Elektabilitasnya menjulang tinggi melawan orang-orang yang kita sebut mantan menteri, mantan apa pun lah.
Dengan segala kekuatannya.
Ini kan karena independensinya Ahok.
Apakah teman teman Ahok sendiri tidak memberikan apa ya?
Pertimbangan Anda juga tidak berkompromi dengan Gubernur Ahok.
Tetaplah bersama kami untuk mendapatkan gain politik.
Dan tidak hanya menang politik gitu.
tidak hanya menang pemilu
Tapi kita memberikan pelajaran politik, pendidikan politik yang baik untuk negeri ini.
Bahwa kekuatan rakyat itu lebih besar daripada kekuatan oligarkis.
Sekali lagi sejak
obongan obongan seperti ini ada nggak
Apa teman Ahok berusaha nggak kemudian meyakinkan?
Jadi gini, teman Ahok tidak hanya operator pengumpulan KTP di lapangan.
Tapi juga teman diskusi yang baik untuk Ahok untuk bisa mengambil keputusan politik yang besar.
Setinggi itu tidak.
Tetapi dalam berbagai forum saya tangkap kemudian.
Kalau saya coba formulasikan dengan kalimat saya.
Sebetulnya pertarungan Pilkada Jakarta ini kan pertarungan nilai.
Sering saya mengatakan kalau ini laboratorium sosial politik.
Maka hari ini di tabung kita itu, kita sedang melakukan apa yang disebut dengan eksperimen demokrasi partisipatif.
Apa demokrasi partisipatif yang akan menang?
Atau kembali demokrasi mobilisasi atau pragmatis.
Ini kita sedang eksperimen.
Kita juga sedang membuat larutan apa yang kita sebut sebagai eksperimen negara kebangsaan kita.
Apakah kemudian kita selesai urusan berpancasila di Jakarta dan di Indonesia?
Jakarta sebagai miniaturnya.
Ini juga sedang kita pertaruhkan.
Apakah kita akan sama seperti London?
Apakah kita akan sama seperti di Rotterdam?
Makanya tidak hanya menang politik.
Tidak hanya menang politik.
Dan yang ketiga adalah pertarungan soal konsep negara kesejahteraan.
Bagaimana pemimpin sejatinya adalah pelayan.
Dan dia mendedikasikan seluruh pikiran, tenaga, dan waktunya untuk betul-betul dengan program-program yang pro rakyat melayani masyarakat.
Pertarungan nilainya kan ada di situ.
Dan mungkin teman.
Kita meminjam jati dirinya untuk sebuah perjuangan sistem nilai ini.
Dalam kerangka itulah sebetulnya.
Pesan politik kita, kemudian kita turunkan sistem nilai itu dalam pertarungan politik.
Maka target kita Ahok harus jadi.
Yang penting itu dulu.
Karena dia bagian dari simbol yang kita mainkan untuk cita-cita besar kita 5 tahun dan 10 tahun ke depan bagi bangsa ini.
Untuk virus kemudian dukungan publik atas apa yang kita sebut sebagai demokrasi partisipatif itu.
Kita ingin tularkan di tempat lain.
Menurut Anda teman Ahok bisa mentularkan nggak kemudian virus kebaikan demokrasi ini, virus moral, virus etik kepada orang lain, bahkan partai politik?
Sudah tertular nggak menurut
Anda? Diam.
Mereka sering kali sekarang ke mana-mana ini.
Ke Sulawesi Selatan, ke Sorong, ke Papua.
Diminta mereka berbicara di mana mana untuk menyebarkan sistem ini.
Sebetulnya ini denyut ini sedang ada.
Jadi saya sebulan ini menangkap suasana pertarungan Pilkada Jakarta.
Bukan urusan Jakarta hari ini.
Ini urusan republik.
Dan Ahok hanya salah satu epicentrum saja.
Dia menjadi simbol ada sebuah denyut demokrasi yang sekarang sedang bergerak di republik ini.
Kemudian turun kelas, karena ini perjuangan sistem nilai.
Maka nilai yang kemudian dibawa oleh seorang sosok seorang Ahok ini kita harus pastikan jadi.
Karena kita mau membuat proyek ini 5 tahun beres.
Maka dalam perspektif itulah muncul ilmu politik.
Maka dalam perspektif itulah kemudian ada kalkulasi politik di situ.
Nah, dia kalau kemudian dia relatif bertabrakan dengan standar etik.
Relatif bertabrakan dengan culture.
Maka di situlah kemudian komprominya terjadi.
Mana yang harus didahulukan?
Apakah sistem nilai itu yang kemudian terbangun dan jadi?
Atau kemudian dia kemudian masuk jurang dan kemudian kita tidak punya apa-apa. Nah, pada
Pada titik itulah kompromi itu kemudian terjadi.
Kalau kemudian saya ditanya.
Maka saya ingin sama seperti Bung Rocky, tegak lurus kita.
Dan kita hantam, kita menang di situ, selesai.
Tapi pertanyaan besarnya kemudian.
Apakah kalkulasi politik itu memberikan jaminan ke arah sana?
Ke arah sana tuh ke arah kemenangan saja atau sustainability leadership?
Karena dia bagian dari gerbong yang akan menarik sistem nilai itu.
Ahok hilang dari peredaran.
Bung Roky, kalau kita melihat ini gimana?
Ini persoalannya tidak cuma menang saja.
Bagaimana orang yang menang bisa sustain bebas dari rongrongan politik.
Dan itu semacam harapan orang yang nggak percaya pada kaderisasi itu.
Nah, itu yang saya sebut tadi.
Karena kita kasih cek kosong.
Pasti nggak itu?
Jadi dari segi itu, keyakinan orang untuk melihat arah secara lurus bukan sekedar digoda oleh kecemasan dia kehilangan figur.
Tapi dia cemas, dia nggak bisa nebeng di dalam perahu itu.
Dia cemas itu siapa, Pak?
Ya, semua orang yang mencemaskan Ahok nggak jadi.
Jadi saya mau ringkas begini.
Dea, kita.
Ada di dalam standar yang makin lama makin turun gitu.
Karena nggak ada kaderisasi politik.
Sehingga yang semacam itu pun kita anggap sebagai pada dialah kita ucapkan seluruh keyakinan kita.
Pada dialah kita titipkan seluruh aspirasi kita.
Jadi kemungkinan untuk membuka politik dalam percakapan yang lebih luas berhenti.
Justru karena ketakutan untuk melihat peluang yang lebih.

Tapi you nggak berani uji kan kalkulasi saya.
Kalau Ahok ucapkan malam ini, saya hanya akan bersama teman Ahok, persetan dengan partai-partai itu.
Harga dari kalimat itu 10 kali dari 1,2 juta suara.
Kalau pesan moralnya misalnya Ahok.
Bukan pesan moral, itu adalah sinyal bahwa dia berpolitik dengan cara yang lurus.
Tambahan suaranya berapa?
Kali lipat yang bisa dia peroleh dari Golkar.
Kalkulasi politik, Anda uji di dalam semua keadaan kritis itu.
Di dalam semua transisi.
Di mana terjadi.
Distingsi yang keras dalam soal etik.
Orang akan pergi pada siapa yang berintegritas, siapa yang etik.
Kalau orang yang dianggap berintegritas itu yang menjadi harapan publik, kemudian dia bilang bahwa saya akan menyuntikkan vitamin C yang membuat tubuh partai politik menjadi lebih sehat, lebih bugar, lebih semok sehingga demokrasi menjadi lebih.
Betul, artinya dia mau agar supaya yang busuk pun ikut dia gitu kan.
You suntik vitamin C buat orang yang sekarat, itu artinya over vitamin C mati.
Seharusnya bukan vitamin C yang dia suntik di situ.
Kita akan bicara mengenai kalkulasi politik dari teman Ahok ini.
Kalau kita bicara Ahok belum memutuskan.
Kita mungkin bisa bicara Ahok mungkin sudah mulai dekat dengan partai politik, tapi toh belum, faktanya belum memutuskan apakah maju lewat independen atau partai politik.
Kita akan membahas bagaimana rumusan kalkulasi politik teman Ahok untuk menghadapi terjangan-terjangan verifikasi faktual dan juga hadangan-hadangan partai politik dan lawan-lawan politik Ahok.
Kita akan kembali lanjutkan dialog, tapi kita punya perkembangan terbaru dari musyawarah daerah Partai Golkar DKI Jakarta yang telah memilih ketua DPD DKI Jakarta yang barunya, ada Bapak Faya.
Pak Fayakun saat ini sudah bergabung bersama kita. Kita akan minta konfirmasi, klarifikasi dan juga mungkin janji setianya nih.
Katanya tadi beberapa waktu lalu PLT Ketua DPD 1 DKI Jakarta Yoris Raweyai mengatakan Golkar punya janji setia sama Ahok untuk mendukung di pilkada kali ini.
Bagaimana dengan Ketua DPD DKI Jakarta yang baru, Pak Fayakun? Selamat malam, Pak Fayakun. Selamat sebelumnya atas amanah barunya sebagai Ketua DPD tingkat 1 DKI Jakarta Partai Golkar.
Pak Fayakun. Selamat malam. Ya. Ya, CNN.
Pak Faiko, kalau kita melihat ini kita lagi membahas bagaimana ke mana kira-kira Gubernur Ahok berlabuh dan menambatkan kapalnya di pelabuhan di dermaga mana, di partai politik atau calon independen dalam menghadapi Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Sikap Partai Golkar dari perspektif Anda sebagai Ketua DPD DKI Jakarta yang baru, bagaimana Pak Fayakun?
Ya, selamat malam CNN. Ini kebetulan pas baru selesai musda, jadi saya masih didampingi istri saya. Kita masih sama-sama ada di sini.
jangan sampai ditinggal pak setelah musda juga
Sehubungan dengan sikap Partai Golkar, iya, sehubungan dengan sikap Partai Golkar yang tadi sudah diputuskan di Musda adalah merekomendasikan, jadi ini adalah keputusan Musda Golkar DKI Jakarta.
Merekomendasikan Saudara Basuki Tjahaja Purnama sebagai calon gubernur DKI Jakarta, dan rekomendasi itu diserahkan kepada tim DPP untuk ditindaklanjuti. Itu hasil keputusan Musda.
Oke, jadi kemudian Musda DKI akan mendukung Pak Ahok. Kalau kita bicara mengenai sehingga saat ini kan Pak Ahok sendiri belum memutuskan nih, Pak Fayakun, apakah akan maju lewat jalur partai politik meskipun komposisinya dengan komposisi sekarang dengan bergabungnya Golkar.
Itu sudah cukup secara kuantifikasi, tapi kan belum tentu juga akan maju lewat partai politik. Menurut Anda jika misalnya nanti Pak Ahok memilih untuk bersama dengan teman Ahok, apakah Partai Golkar juga akan kompromis dan akan tetap mendukung Pak Ahok?
Ya, saya rasa untuk membuat Jakarta yang lebih baik, itu Partai Golkar juga selalu menjalin hubungan yang baik dengan partai-partai yang lain, seperti Nasdem dan Hanura yang telah lebih dulu mendukung Pak Ahok, juga dengan teman Ahok, kita juga menjalin komunikasi yang
Jadi apa pun yang nanti dipilih oleh Pak Ahok, itu hasil rekomendasi Musda DKI adalah menyerahkan sepenuhnya. Apakah Pak Ahok mau menggunakan jalur independen ataukah menggunakan jalur partai politik, itu tidak kita sebutkan sebagai syarat.
Jadi tanpa syarat dukungannya ini Pak Fayakun ya?
Hasil rekomendasi tanpa syarat.
Oke, tapi kan pasti Anda maunya Pak Ahok lewat Golkar dong dan juga gabungan partai politik. Ya paling tidak teman Ahok di kesampingkan lah. Apa kemudian rekomendasi dan juga persuasi Anda kepada Pak Ahok untuk bisa bersama-sama Partai Golkar dan juga gabungan partai yang lain sehingga Pak Ahok akan bersama partai politik dalam mengarungi pilkada tahun depan ini?
Ada komunikasi atau apa sih Pak perbincangan dengan Pak Ahok?
Ada, komunikasi jalan terus, dan kita prinsipnya kita semua punya jiwa besar. Kita juga tidak ingin mencederai perasaan dari teman Ahok yang sudah secara independen mendukung Ahok, kerja keras mengumpulkan KTP. Golkar juga tidak ingin mencederai perasaan dari partai yang telah lebih dahulu mendukung, seperti Nasdem dan Hanura. Mereka sahabat kita semua.
Sebagai seorang sahabat, kita bersama-sama tentu kita.
Kita mengharapkan segala sesuatunya berjalan harmonis, saling menghormati, dan jangan ada yang tersakiti.
Harmonisnya berarti?
Betul-betul kita jalankan dengan hati yang bersih.
Pak Fayakun, harmonisnya berarti nanti Partai Golkar dan koalisi partai yang lainnya akan bahu-membahu dengan teman Ahok untuk memenangkan Ahok di pilkada kali ini, Pak ya?
Apakah juga akan mendukung seperti Nasdem ini akan mendukung juga membantu pengumpulan KTP lagi atau verifikasi di lapangan nih Pak?
Kan teman Ahok menghadapi masalah baru juga nih, tantangan barunya ke depan.
Ya, ini kan kami baru selesai musda.
Setelah ini kita akan komunikasi intens, kita akan ketemu dengan mereka.
Sehingga apa pun langkah yang kita lakukan untuk mensukseskan Ahok menjadi gubernur DKI periode
Apa yang menjadi bagian Golkar kita akan lakukan.
Ya, kita akan lanjutkan dialog dulu. Saya akan ke Pak Putu.
Pak Putu, kita melihat ini perkembangan terbaru dari Musda Partai Golkar.
Ketuanya sudah terpilih.
Dan rekomendasinya sudah kita bisa prediksi bersama, tetap mendukung Gubernur Ahok.
Kerjasama seperti apa sih Pak yang nanti yang sudah dibayangkan teman Ahok nih?
Apakah tetap teman Ahok tetap jalan sendiri atau nanti misalnya kompromi-kompromi?
Kan seperti ini juga ada tawaran bantuan nih dari partai-partai.
Pertama, selamat dulu pada Pak Fayakun sudah jadi ketua DPD.
Menjawab pertanyaan tadi, maka satu bulan ke depan agenda kerja politik kita adalah.
Pertama, Pak Gubernur sendiri.
Membangun komunikasi politik.
Dengan partai-partai pendukung ataupun yang berminat mendukung plus teman Ahok.
Untuk memastikan pilihan sikap itu.
Pada titik mana.
Itu poin pertama.
Agenda politik yang kedua adalah.
Mau menggunakan jalur partai atau menggunakan jalur persorangan.
Harga mati teman Ahok itu merapat terus ke Ahok untuk bekerja memenangkan.
Maka sebulan ke depan ini infrastruktur jaringan kita di teman Ahok sampai di level bawah kita bentuk.
Kemudian membangun jaringan itu untuk memastikan langkah langkah politik itu kita lakukan.
Pak Ahok menggunakan jalur independen.
Maka fokus kita untuk melakukan pendampingan atas proses verifikasi itu harus sudah dilakukan pada bulan Juli ini.
Dalam bentuk bintek dan seterusnya.
Toh kalaupun buruk misalnya.
Pak Ahok memilih jalur partai politik.
Maka konsentrasi kita tidak lagi pada proses verifikasi.
Tapi konsentrasi kita pada membangun jaringan pemenangan di level bawah.
Misalnya ikut mengawal proses pemutakhiran daftar pemilih tetap.
Mengawal terus itu ya?
Melakukan kampanye kampanye komunikasi politik dengan stakeholder di bawah, dengan para jejaring kita yang lain.
Para pemilih kita yang lain sehingga kita tetap bisa bergerak.
Teman Ahok bersama jaringannya ini akan terus bergerak ke arah untuk memenangkan Pak Ahok sebagai gubernur.
Jadi kalau banyak yang bilang antara air dan minyak ini partai dan relawan ini enggak.
Bisa bergabung jadi.
Stigma itu salah.
Yang benar itu adalah justru ini antara apa? Antara larutan teh dengan air panas ini.
Berisi gula sedikit.
Jadi teh manis.
Karena saya berbicara sebagai seorang konsultan misalnya, di lapangan tidak ada cerita itu.
Memang partai politik, infrastruktur partai politik dan infrastruktur relawan harus bersinergi satu sama lain.
Dengan coupling-coupling tertentu.
Ada wilayah-wilayah seperti Pak Rocky ini.
Yang memang butuh pendekatan luar biasa.
Untuk kita ambil suaranya walaupun alergi misalnya sama partai.
Itu teman-teman jaringan relawan yang bisa melakukan agregasi.
Ini bekas ketua partai.
Rocky bekas ketua partai. Melakukan agregasi itu gitu.
Tetapi ada juga kantong-kantong.
Wilayah kantong-kantong basis yang memang teman-teman partai bisa masuk di situ.
Nah, kalau ini kemudian bersinergi di lapangan, saya kira dahsyat betul.
Dahsyat betul ya.
Kalau kita, Rocky, Anda melihatnya bagaimana?
Kalau melihat dukungan lagi ini sudah pasti dari Partai Golkar.
Ini pertanyaan yang membuat saya agak.
Semua partai politik yang mendukung Ahok.
Tadi sudah juga dikatakan oleh Ketua DPD satu Partai Golkar.
Tanpa syarat dukungan mutlak.
Tanpa syarat, tidak ada embel-embel minta ini minta itu.
Ada dua bahasa yang saya nggak pernah mengerti itu.
Semua bahasa Golkar.
Saya nggak pernah anggap tata bahasa itu.
Yang saya tahu adalah bahwa Golkar.
Nggak pernah punya pendapat.
Karena dari awal dia bilang dia mewakili rakyat.
Suara Golkar adalah suara rakyat.
Lalu dia bilang Golkar tidak mungkin hidup tanpa mendekati kekuasaan itu. Itu.
Itu resultannya kan nol kan.
Rakyat tapi tidak mungkin hidup tanpa mendekati kekuasaan.
Jadi yang diucapkan ketua DPD tadi itu adalah ucapan kekuasaan.
Dengan kata lain,
Hanya karena sinyal kekuasaan.
Maka Golkar ambil keputusan itu.
Sinyalnya dari mana?
Dari istana.
Kan Golkar bagian dari istana tuh.
Dia kan nggak independen.
Jadi menurut anda ini satu paket ya?
iya satu paket aja
Partai-partai mendukung Jokowi berarti paketnya adalah mendukung Pak Ahok.
Jadi nggak ada buat apa you analisis sesuatu yang transparan itu.
Kan nggak ada gunanya gitu. Jadi
Tapi keuntungan politiknya apa sih, Rocky?
Kalau menurut Anda, kalau kita lihat partai-partai ini.
Keuntungan politik buat siapa? Buat.
Buat partai-partai tentunya.
Untuk Ahok kan Ahok katanya Pak Putu tetap menjaga integritas moralnya.
Tidak mau bagi-bagi kekuasaan. Partai.
Dalam soal ini partai tidak menghitung keuntungan politik dia.
Dia akan ke bagian politik dengan menunggu tetesan kekuasaan dari istana.
Itu Ahok itu kan bukan urusan Golkar.
Itu urusan Jokowi.
Ahok itu bukan mainannya Golkar atau partai-partai.
Enggak, itu betul-betul proxy dari presiden.
Tapi kalau menurut Anda Partai Golkar, partai-partai yang lain kemudian.
Ya itu apa, bungkus-bungkus kayak krecek-krecek yang bikin ribet aja gitu.
Mesin mereka tuh.
nggak ada mesin apa apa di situ
Mesinnya adalah mesin istana.
Mesin grassroots untuk memenangkan Ahok.
Kalau Pak Putu kan mesinnya jelas.
Kita ketahui 1 juta KTP itu mesinnya.
Apa itu?
Mesin rusak semua di partai itu kan.
Nah, karena dia mesin rusak, dia masuk ke bengkel kekuasaan.
Jadi apa itu diketok magic oleh presiden?
Lalu seolah-olah jadi mulus.
Itu kan nggak ada.
Pak Fayakun, ini ada komentar kritis dari Rocky Gerung ini.
Kalau Anda melihatnya seperti apa?
Partai Golkar diragukan ini dukungannya kepada Pak Ahok.
Katanya ya ini karena pengen dekat kekuasaan aja.
Dukungannya juga nggak real di lapangan.
Gimana komentar Anda, Pak Fayakun?
Justru nggak seperti itu.
Jadi kebetulan saya sendiri anggota DPR RI dua periode dari Dapil Jakarta.
Jadi.
Saya sendiri kan diusung dari Dapil Jakarta.
Artinya persoalan yang dihadapin oleh konstituen saya selama ini itu sama dengan apa yang dihadapin oleh Ahok saat ini.
Dan dalam perjalanannya kita juga selalu melihat ke bawah.
Artinya mendengarkan ketika rises dan lain-lain, ketemu dengan masyarakat.
Itu memang masyarakat ini menghendaki perubahan.
Golkar dari survei-survei yang kita lakukan secara internal, itu jelas sekali melihat bahwa perubahan ini hanya bisa diusung oleh figur Ahok pada saat ini.
Oleh karena itu, kalau dikatakan bahwa secara instan ini adalah satu paket dengan kebijakan nasional, istana, dan lain-lain.
Oh, menurut saya keliru.
Karena kita juga punya mesin.
Kalau Golkar nggak punya mesin udah lama.
Golkar ini nggak punya kursi di parlemen.
Nyatanya kan ada kursinya.
Di DPRD ada kursinya.
Di DPR RI ada kursinya.
Itu kan real.
Bagaimana Anda menjawab keraguan
Sesimpel itu, Pak.
Bahwa Partai Golkar juga tetap bahu membahu berdarah-darah nih.
Seperti Pak Putu dan kawan-kawan untuk memenangkan Pak Ahok.
Jadi tidak menunggu di tikungan.
Kalau kata Rocky tadi menunggu tetesan keringat atau keuntungan dari kekuasaan itu gimana?
Tidak, tidak.
Saya kenal Pak Ahok jauh sebelum menjadi gubernur DKI.
Dan dinamika di internal Golkar juga sangat dinamis.
Artinya ada pro dan kontra.
Tetapi adalah kita yang mengenal secara pribadi.
Kita yang mempertahankan argumentasi.
Kalau argumentasi ini keliru, ya tentu kita harus membayar dengan mahal.
Dan itu tidak boleh terjadi.
Oleh karena itu argumentasi kita betul-betul.
Betul-betul figur yang diinginkan rakyat saat ini ya seperti Pak Ahok.
Dan kita menaruh optimisme yang besar.
Kita tentu yang namanya politik itu terjadi win-win situasi.
Jadi Golkar juga mendapatkan manfaat bersama-sama membangun Jakarta.
Bersama tokoh Pak Ahok.
Dan Pak Ahok juga mendapatkan manfaat bersama-sama dengan Golkar.
Itu tidak bisa dihindari.
Kalau nggak sama-sama win, ya ngapain?
Yang satu nggak mau pasti kan.
Tapi suara Golkar sendiri sudah bulat ya Pak Fayakun hingga saat ini ya.
Tidak ada dispute lagi seperti yang kita lihat di media ini.
Antara ketua umum, antara DPP dengan dewan pembina.
Itu ada perbedaan pendapat yang cukup signifikan.
Ini juga ingin saya sampaikan bahwa.
Bahwa Golkar ini kan partai yang demokratis.
Jadi selama ini masyarakat melihat ada perbedaan pendapat.
Antara Ketua Dewan Pembina dengan Ketua Umum.
Sebetulnya itu sah-sah aja.
Itu perbedaan yang membangun.
Justru dengan demokratis ini akhirnya mengkerucut.
Diketok palu di Musda secara demokratis.
Sehingga betul-betul ya inilah indahnya demokrasi.
Dan kami bangga sebagai parpol karena ini.
Jangan selalu dilihat jelek terus lah, Pak Pol.
Sekali lagi terima kasih Pak Fayakun atas perspektifnya.
Dan juga selamat atas posisi barunya.
Semoga amanah Pak Fayakun ya.
Jadi partai politik tidak boleh di.
Lihat jelek terus.
Bung Rocky.
Anda kan sebagai.
Saya nggak pernah lihat jelek.
Saya lihat dengan cara buruk gitu.
Kita akan bahas juga nih bagaimana setelah ini.
Kita akan bahas juga bagaimana kemudian ini proses Ahok sudah sampai di titik nadir.
Antara memilih partai politik atau teman-teman di independen.
Kita akan segera kembali usai jeda berikut ini untuk tetap melanjutkan dialog ini.
Kita lanjutkan dialog ini, Pak Putu, what next nih untuk bagaimana memenangkan Ahok?
Kita lihat realitas politiknya seperti ini.
Ya, tapi kan verifikasi faktual apa yang kemudian teman Ahok yang meskipun 1 juta itu sudah accomplish.
Tapi kan belum berhenti di sini kan, PR masih panjang.
Jadi strategi politik kita dalam konteks dukungan partai politik masih terus bekerja.
Jadi karena kalau hitungan-hitungan politik DPT di Jakarta itu sekitar 7,2 estimasi kita.
Kemudian nanti yang datang ke TPS mungkin sekitar kalau 5 tahun yang lalu sekitar angka 4.100.000.
Mungkin sekitar 4,5 juta katakanlah begitu yang datang ke TPS misalnya hari ini.
Maka kalau kita bisa mencapai dukungan saja pada posisi 1,3.
Lalu dengan asumsi bahwa mereka membawa pasangannya satu-satu, itu sudah 2,6.
Itu tidak sulit, Pak?
Tiga saya kira tidak. Waktu masih ada lagi 2 bulan dan itu masih tetap bergerak.
Jadi kerja politik kita sebetulnya hari ini dalam konteks independen.
Memastikan kemenangan itu tidak tanggal 15 Februari. Tapi kemenangan itu kita lakukan sekarang.
Nah, kalau kemudian Pra victory berarti.
Nah, kapitalisasi politik ini sudah kita bisa lakukan sekarang.
Saya kira Pak Ahok sangat nyaman betul milih apa pun itu.
Sudah ada di depan mata. Nah, itu yang pertama.
Yang kedua kemudian adalah barulah kerja kerja politik teknis di lapangan.
Proses pengawalan ini jalan.
Kami memahami kemudian ketika bicara soal penggalangan infrastruktur jaringan di bawah ini.
Butuh betul-betul seleksi yang luar biasa agar tidak ada penyusup lawan politik masuk.
Lalu ngacak-ngacak kita di dalam gitu misalnya.
Atau yang kedua memastikan bahwa seluruh proses.
Yang dilakukan oleh penyelenggara berjalan on the track sesuai dengan aturan.
Kita nempel mereka, mengawal mereka bagaimana proses itu jalan itu.
Jadi satu bulan ini masih banyak agenda-agenda politik yang terjadi.
Di atas problem teknis itu adalah komunikasi politik tingkat tinggi.
Antara Ahok, seluruh elemen partai politik baik yang sudah mendukung maupun yang belum mendukung.
Dengan teman Ahok.
Teman Ahok minta dilibatkan dalam komunikasi elit tingkat tinggi ini? Sudah. Sudah.
Dan itu akan dilakukan.
Jadi Pak Ahok tadi sudah menyampaikan kami akan ajak teman-teman Ahok untuk.
Berkomunikasi dengan teman teman partai politik.
Sekali lagi saya minta statement Anda, Pak Putu, apakah teman Ahok legowo jika akhirnya partai Pak Ahok
Berselingkuh dengan partai politik ini setelah.
Mungkin bahasanya kalau berselingkuh.
Bukan selingkuh ya, setelah makan jengkol di warung bersama partai politik seperti kata Rocky.
Karena sejak awal spirit teman Ahok mengantarkan beliau jadi gubernur.
Maka apa pun pilihan yang diyakini oleh Pak Gubernur untuk diambil.
Dan itu akan memenangkan teman Ahok akan tetap merapat.
Rocky, terakhir dari Anda, dinamikanya seperti apa? Lawan-lawan partai.
Lawan-lawannya Ahok ini?
Bung Roky, kalau kita lihat lawannya Ahok ini jiper nggak sih?
Lihat Ahok seperti ini, dukungan partai politik mengalir.
Ketika orang-orang lain misalnya sibuk mencari pinangan partai politik.
Ahok sibuk memilih menolak siapa?
Nah itu awalnya kan kita lihat ada semacam arus populisme itu.
Jadi teman Ahok ini kita anggap saja sebagai arus populisme.
Tapi makin lama terlihat bahwa dia sebetulnya bukan populisme.
Itu semacam kuda Troya.
Yang kemudian di dalamnya bersembunyi oligarki.
Di dalamnya bersembunyi partai-partai itu.
Nah, sekarang terbuka bahwa teman Ahok ternyata hanya kuda Troya.
Dari oligarki, dari partai-partai.
Jadi demokrasi kita sebetulnya mengalami berbagai macam penyusutan moral.
Karena dari awal nggak ada transparansi itu.
Nah, kenapa nggak transparansi?
Karena kebutuhan uang yang luar biasa.
Nah, bayangkan misalnya seandainya hipotesa majalah Tempo benar itu.
Maka yang akan maju di Pilkada 2019 adalah Ahok versus KPK.
Atau kalau Tempo kalah, yang akan maju adalah Ahok dan KPK versus Tempo itu.
Ini soalnya. Jadi saya melihat sebetulnya bahwa.
Kalau misalnya ada upaya untuk pergilah ke Mahkamah Konstitusi untuk judicial review.
Yang akan direview itu bukan.
Bukan judiciary-nya sebetulnya.
Tetapi etika politik kita yang mesti direview.
Jadi ethical review semacam itu yang kita perlukan.
Dari tadi saya nggak komentari politik praktis.
Karena saya mau konsisten untuk menghasilkan diskursus baru dalam cara analisis politik.
Yaitu kita pasang semacam parameter nilai.
Dan itu yang nggak dibikin hari-hari ini.
Oke, terima kasih Bung Rocky dan juga Pak Putu.
Mudah-mudahan standar nilai yang selama ini diperjuangkan oleh teman Ahok, oleh Pak Ahok juga.
Tertular ke mana mana sampai ke partai politik.
Setidaknya kita akan kawal Bu Rocky. Iya. Nah.
Tolong diajak dulu nih untuk bisa menyemarakan.
Terima kasih Bung Rocky, terima kasih Pak Putu atas perbincangan di CNN Indonesia Prime News.